Dalam setiap lekuknya terkandung nilai kehidupan.
Setajam runcing, sekuat materialnya, tiap lambang matanya menegaskan keberanian.
Tegak, kemilau, gagah berani.
Tonggak tradisi, marwah pusaka.
Kujang, simbol tradisi bumi Pasundan yang terus lestari.
Kujang itu identik dengan Sunda itu sendiri, identik dengan orang Sunda.
Yang di dalamnya terkandung pengertian filosofi, prinsip hidup daripada orang Sunda itu sendiri.
Memang dia karya seni tempa lipat, tetapi ada edukasi, ada jati diri Sunda yang ditanam di situ.
Senjata tradisional khas masyarakat Sunda yang tak bisa lepas dari kisah leluhur Sunda Pajajaran di masa silam, Kujang ia disebut.
Bentuknya yang begitu unik serta filosofi-filosofi hidup yang terkandung di dalamnya.
Membuat kujang menjadi warisan tak ternilai yang dibanggakan orang Sunda dan masih terus lestari hingga saat ini.
Tugu yang memiliki tinggi sekitar 25 meter ini berlokasi di jantung Kota Bogor.
Tak hanya itu, di kota hujan ini pun kujang disematkan pada beberapa fasilitas publik lain, tak hanya Tugu Selamat Datang.
Sebenarnya kita sebagai ahli pusaka Kujang merujuk kepada
Pantun Bogor. Sampai saat ini.
Kita belum menemukan.
Pembahasan yang lain atau literatur.
Yang lain kecuali kita hanya.
Mendapatkan di Pantun Bogor.
Dalam Pantun Bogor dikatakan,
Ada sebuah kalimat atau sebuah bait.
Mayang Lenjang, Badis Kujang.
Bangun Kujang atau Wangun Kujang.
Ketua Pusaka Kujang.
Pajajaran Roni Ramdhani menyebut.
Kujang dahulu terbagi menjadi
Empat dapur atau fungsi.
Pertama, kujang pusaka yang berfungsi.
Sebagai ageman atau pegangan.
Yang mana terdapat strata.
Sosial bagi pemegangnya.
Kedua, kujang sebagai
Pamangkas yang bentuknya tidak jauh.
Dari perkakas pertanian seperti arit.
Hingga pemotong padi.
Ketiga, Kujang Pakarang.
Yang peruntukannya sebagai senjata peperangan.
Bagian bilahnya cukup panjang.
Yakni Kujang Pangarang.
Biasa digunakan saat upacara ritual.
Atau upacara adat.
Kujang sendiri diperkenalkan.
sebagai pemotong padi
Sebagai pemersatu pada era Pajajaran.
Jadi dahulu kerajaan Sunda itu.
Mempunyai beberapa macam kadipaten.
Yang mereka dipersatukan dengan satu simbol.
Yaitu Kujang Ciung itu sendiri.
Atau kujang itu sendiri.
Membentuk sebuah kerajaan.
Gabungan-gabungan di antara kadipaten-kadipaten kecil.
Yaitu Kerajaan Sunda.
Yang beribu kota di Pakuan Pajajaran.
Bagian tubuh atau waraga kujang.
Terdiri dari papatuk atau bagian runcing.
Yang terletak pada bagian paling ujung kujang.
Kemudian eluk atau silih.
Yakni lekukan di bagian punggung.
Tadah lengkung menonjol di bagian perut.
Mata atau lubang kecil dari logam.
Baik emas, kuningan, atau perak.
Lalu beteng, bagian yang melengkung ke dalam.
Selut cincin logam yang dipasang pada gagang.
Dan ganja atau landean.
Yang artinya kepala gagang yang diukir dengan seksama.
Tak hanya itu, juga ada pamor atau garis alur besi.
Salah satu fungsi kujang yang masih dimanfaatkan.
Hingga saat ini ialah Kujang Pamangkas.
Seperti di Kampung Adat Uruk di wilayah Kabupaten Bogor.
Kampung Uruk sendiri merupakan salah satu kampung adat.
Yang tak bisa lepas.
Dari kisah Kerajaan Pajajaran dan Prabu Siliwangi.
Hingga kini Kampung Uruk tersohor akan produksi padinya.
Di sana kita akan mendapati banyak sekali lumbung padi tradisional.
Yang disebut dengan leit.
Ini merujuk pada sebagian besar warga yang bermata pencaharian.
Biasa berkebun, berladang, ataupun bekerja di sawah.
Menggunakan kujang pamangkas.
Nah, berhubungan kujang yang dipegang oleh leluhur-leluhur kita.
Nah, tidak ada manfaat nggak gunainnya buat apa?
Bahkan diberubah bentuk.
Nah, biar manfaat dipakai petani kerja di kebun atau di sawah.
Ini bentuknya kujang.
Nah, karena lukanya sama.
Cuman Kujang beda.
Nah, kalau kujang bentuk
Kayak yang dulu digunain di petani.
Jelas nggak bisa.
Contoh kujangnya beda.
Abah atuh udah persiapan.
Nah, kujang ini kalau digunain buat ngoret atau babat di sawah.
Nggak ada giginya.
Nah, jadi dimanfaatkan sama masyarakat petani.
Nah, khususnya ini kujang ini.
Yang bisa digunain oleh petani.
Tak hanya sebagai pemangkas.
Kujang juga hingga kini masih difungsikan sebagai senjata.
Ya, jenis dapur kujang pakarang namanya.
Dahulu kala, kujang dimanfaatkan menjadi alat pelindung diri atau senjata.
Kini fungsi tersebut dilestarikan dengan memasukkannya dalam beberapa gerakan silat.
Seperti perguruan Pancasera dengan aliran Sera.
Juga perguruan macan putih dengan aliran Cimandenya.
Mereka menggunakan kujang dalam gerakan silat yang mereka tampilkan.
Di antaranya Salancaran Cimande.
Jurus kujang dengan congkrak pendek dan panjang.
Padungdung, serta tarung ganda dengan kujang.
Untuk masalah persilatan itu terus terang saja.
Ketika kita berada di wilayah Jawa Barat.
Kujang adalah sebagai bentuk warisan daripada Jawa Barat.
Warisan daripada Raja Pajajaran.
Sehingga ketika kita melakukan satu bentuk bela diri.
Salah satunya cirinya adalah ciri kujang yang kita kedepankan. Gitu. Kujang itu ada beberapa jenis, mungkin pakarang ya disebutnya. Ini kujang pakarang untuk pertarungan.
bangga karena bisa termasuk melesari kemudahan indonesia
pertunjukan tarik ujang pakaran tidak hanya ditampilkan pada acara acara khas sunda atau jawa barat
Dihargai, kujang menjadi simbol yang mewakili identitas dan representasi budaya leluhur. Salah satunya penggunaan motif kujang dalam batik khas Bogor. Mengimplementasikan kujang dalam motif batik tersebut tak hanya sebuah bentuk kreativitas, melainkan
Pelestarian budaya. Adalah Syamhudi Siswoyo, sosok di balik pencetus motif kujang tersebut. Sebagai warga Bogor yang hobi mendesain batik, ia menuangkan kreativitasnya.
warisan leluhur yang menyimpan nilai nilai tatanan indonesia
Dengan adanya referensi daripada tadi yang saya sebutkan, wartawan, tokoh masyarakat, akademisi, itu saya kebuka pikiran saya untuk membuat motif-motif itu. Tapi kujanglah yang
Yang paling orang cari mana motif yang khas Bogor? Semuanya khas Bogor, Pak, Bu, tapi inilah yang paling menonjol, hujan dan kujang.
Begitu. Sejauh ini, pria yang akrab disapa Sis ini memiliki kurang lebih 20 karyawan untuk menghidupi butik. Mulai dari pembuatan motif, pencelupan dan pewarnaan, hingga penjahit. Semuanya lengkap.

Juga dalam bentuk souvenir, baik dompet, tas, bahkan hingga keramik-keramik yang bermotifkan kujang. Selain dikembangkan.
Batik, ternyata kujang juga menjadi inspirasi dalam sebuah tari kreasi. Dalam penampilannya, kujang dijadikan properti di setiap pertunjukan. Tarian ini adalah tari Kujang Pakarang. Tarian ini biasa dipertunjukkan dengan penari berjumlah ganjil. Lenggak-lenggok sang penari dengan membawa kujang menjadi keelokan tersendiri dari tarian ini. Tadi itu tarian Kujang Pakarang yang berasal dari Tanah Pasundan, Jawa Barat, ya, di mana dari artinya itu Kujang Pakarang itu senjata. Jadi maknanya itu menceritakan tentang

kini wahyu memiliki bengkel sekaligus galeri di wilayah katulampa kecamatan bogor timur
Kini Wahyu memiliki bengkel sekaligus galeri di wilayah Katulampa, Kecamatan Bogor.
Kota Bogor. Di sini ia menghabiskan waktunya bergelut dengan material-material besi dan perapian.
Demi menghasilkan kujang terbaik. Dibantu beberapa asisten, Wahyu begitu detail mengerjakan setiap
Karya. Dari sekian banyak karya Wahyu, penggemar kujang ciptaannya datang dari beragam kalangan.
Mulai dari pekerja biasa hingga pejabat. Untuk ageman pusaka sendiri, Wahyu berhasil mendatangkan.
Karyanya sejak tahun 2005. Kini sudah ada 906 kujang ageman yang ia buat dan akan terus bertambah.
Setiap pemiliknya akan mendapatkan sertifikat sebagai bukti kujang ini merupakan kujang resmi.
Karya Wahyu, si guru tepa. Jadi kalau kujang apa namanya itu bintang sudah berbentuk hampir.
Seperti kujang, kerti disebutnya, udah naik, boleh memulai membuat kujang. Kemudian kalau kita mau
Menempa kujang itu.
Harus dalam keadaan mutih, tidak makan, tidak minum. Kan eta mah ajaran Sunda, ajaran.
Sunda Wiwitan. Tapi kan saya bukan beragama Sunda Wiwitan, Islam. Dan di dalam Islam tidak dibenarkan kalau.
Kita mau bikin kujang puasa dulu yang nggak ada hubungannya dengan syariah. Kan gitu.
Nah, kapan? Ya Senin Kemis. Kalau Senin kan.
Ada tuntunan sunnah, puasa. Nah, waktu itu aja. Kemis juga ada, ya itu Senin Kemis aja saya.
Satu nggak dosa, kedua ngikutin tetekon Sunda gitu. Jadi nyambung semuanya. Dari sekian banyak.
Pelanggan karya-karya Wahyu, Ukar Sukardi merupakan salah satunya. Ukar memutuskan memesan kujang.
Sendiri kepada Wahyu di tahun 2017 silam. Sebetulnya saya senangnya kujang ciung ya secara.
Pribadi lihat daripada fisik. Tapi setelah saya berbisik-bisik ke Abah Wahyu, Bah, saya juga mau.
Bikin dong gitu, pengen pegangan gitu. Ternyata pas saya ceritakan syarat-syarat nama, profesi, lahir, dan
Sebagainya, ternyata pas dihitung-hitung Jangukar.
Jangukar itu kujangnya kujang bangkong katanya gitu.
Ya kayak begini, saya jatuhnya itu setelah dihitung-hitung daripada aturan atau yang tercantum daripada Pantun Bogor.
Saya kujangnya kujang bangkong mata 7 gitu.
Ya, setiap kujang pusaka karya Wahyu akan diberi nama.
Nama, jenis, hingga pamor yang diberikan kepada sang pemilik mengacu pada profil setiap orangnya.
Karenanya, tiap kujang pusaka atau ageman ini menggambarkan profil sang pemilik masing-masing.
Kelestarian kujang tentu tak bisa lepas dari keberadaan kolektornya.
Ya, jumlah kolektor kujang yang tersebar di beberapa wilayah menjadi salah satu alasan.
kemampuan kujang yang diperoleh
Kujang masih terus hidup hingga kini.
Salah satunya Roni Ramdhani atau yang biasa disapa Sang Yang Naga.
Di rumahnya, kita bisa mendapati ratusan kujang yang disusun dalam ruang khusus.
Kujang-kujang peninggalan ini datang dari berbagai wilayah.
Tak hanya di area Jawa Barat saja, melainkan hingga Jawa Timur.
Ini mengingat persebaran kekuasaan era Pajajaran di masa kejayaannya terdahulu yang terbilang cukup luas.
Dan kemudian dalam kujang sendiri, seperti kita ketahui, jarang sekali orang memiliki.
Artinya lebih langka ketimbang keris.
Itu yang memicu saya mengkoleksi hanya jenis kujang seperti itu.
Yang keduanya, saya menyadari bahwa
Terkandung filosofi atau tatanan hidup orang Sunda itu sendiri.
Yang terkandung dalam filosofi Kujang.
Kujang-kujang Roni sebagian merupakan warisan sang kakek yang diturunkan padanya.
Usia-usia yang sudah ratusan bahkan ribuan tahun membuat Roni juga harus rajin mewarangi.
Mewarangi sendiri berarti menjaga kondisi fisik kujang.
Dengan zat.
Zat tertentu agar tetap terjaga sesuai dengan kondisi semula.
Dengan bantuan sinar matahari, proses mewarangi akan sempurna setelah pamor terlihat.
Untuk membangun semangat mencintai pusaka peninggalan Pajajaran tersebut.
Roni bersama kawan-kawannya membuat Padepokan Gosali Tepa Kujang Pajajaran.
Di padepokan ini, seluruh anggota.
Bisa mendalami seluk beluk tentang kujang.
Tak hanya soal edukasi, tetapi juga upaya pelestarian serta regenerasi para pegiat kujang.
Pertama ya saya pun juga hobi dengan pusaka dan khususnya pusaka Kujang.
Dan bertemunya dengan Akang Roni sebagai Ketua Umum Padepokan Gosali.
Menambah wawasan saya khasanah tentang perkujangan di Indonesia.
Khususnya memang dari sejarah pun Kang Roni memiliki literatur.
Literatur yang memang asli literatur Kujang.
Seperti itu, Mbak.
Kalau bagi pribadi, makna Kujang bagi pribadi saya itu kukuh janji.
Contoh, misal saya janji sama ibu jam 7, saya berangkat dari rumah jam 5.
Tergantung jarak yang kita tempuh.
Jadi kujang itu sebenarnya ada di diri kita sendiri.
Anggota Padepokan Gosali datang dari berbagai wilayah Nusantara.
Hanya melulu bagi pecinta kujang, melainkan juga bagi para pecinta benda pusaka lain.
Melalui upaya pelestarian kujang berarti menanamkan jati diri Sunda.
Pada setiap pemilik dan pecinta peninggalan leluhur Pajajaran.
Yang sarat nilai dan makna.
Kujang, pusaka kebanggaan, pusaka kehormatan tanah.
kujang pusaka kehormatan tanah
kujang pusaka kehormatan tanah
kujang pusaka kehormatan tanah
kujang pusaka kehormatan tanah
kujang pusaka kehormatan tanah
kujang pusaka kehormatan tanah
kujang pusaka kehormatan tanah
kujang pusaka kehormatan tanah
kujang pusaka kehormatan tanah
kujang pusaka kehormatan tanah
kujang pusaka kehormatan tanah
kujang pusaka kehormatan tanah